Eh, lu jangan ikut campur. Lu mau ini?
Eh, mending lu pulang cuci kaki terus tidur.
Sekali lagi gue peringatin sama lo semua.
Balikin tasnya, atau lo semua gue bawa ke kantor polisi.
Lu mau ini? Ambil. Ambil kalau berani.
Gue tau, lo lagi kesusahan kan habis dijambret.
Yaudah lu tunggu sini, ini urusan gua.
Eh, gak usah, gak usah, gak usah. Udah ya, gue gak butuh lo bantuin gue. Gue bisa sendiri.
Apaan sih, sok pahlawan banget jadi orang.
Gue gak butuh bantuan.
Aduh, gimana lagi gue ngejar jambretnya?
Mobil gue kan dikunci.
Bang, bang, bang, bang, ojek bukan?
Tolong dong, Bang.
Itu kejar motor yang di depan sana ya.

Bang, ayo cepetan, Bang, itu kejar motornya.
Ini udah paling cepet, Neng.
Aduh, masa gak bisa ngebut lagi? Itu keburu kabur motornya.
Iya, tunggu, tunggu.
ayo cepetan cepetan bang cepetan
Maaf Pak, saya kembali ke dapur.
Saya merasa masih sedih saja.
Kalau sedang membahas almarhumah istri saya.
Maaf sekali ya, Mas Herman.
Saya nggak ada maksud membuat Mas Herman jadi sedih kalau mengingat almarhumah.
Mungkin karena saya masih sangat mencintai almarhum istri saya, Kinar.
tapi saya masih terlalu sedih
saya merasa masih sedih
Silakan.
Sebentar ya, Pak.
Saya sekarang masih ada tamu.
Saya udah approve project itu.
Omsetnya 30 miliar dalam satu tahun.
Luar biasa, Mas Herman.
Kalau aku bisa jadi besannya.
Wih, pasti aku juga bisa menikmati semua kekayaan ini.
Dan aku gak perlu lagi pusing mikirin utang.
Tapi gimana caranya ya supaya Mas Herman mau menerima Sila?
Apalagi tadi si Bibi udah bahas lagi kalau Sila mantannya Boy.
Aku harus ngarang cerita nih yang bisa meyakinkan Mas Herman.
Oh, aku tahu.
Mas Herman pasti bakalan luluh kalau aku bawa-bawa almarhumah Kinar.
Ya udah, kirim saja semua ke email saya ya.
Maaf ya Hilda, tadi saya nggak telepon soal kerjaan aja.
Gak apa-apa, Mas Herman, saya paham kok Mas sibuk sekali.
Buktinya juga sampai nggak tahu kan kalau Sila dan Boy pernah berpacaran.
Iya, kamu benar juga.
Sekarang hubungan saya dengan Boy kurang begitu baik.
Tapi sekarang saya sedang berusaha untuk memperbaiki semua itu.
Tapi saya benar-benar gak sangka loh, Mas.
Takdir bisa mempertemukan Boy dan Sila kembali.
Ini adalah petunjuk untuk saya bisa menjalankan pesan terakhir.
Mendiang Kinar.
Gini, Mas.
Waktu itu almarhum pernah berpesan kepada saya.
Agar menjodohkan Boy dengan Sila.
Dan menganggap Boy sebagai anak saya sendiri.
Agar Boy tidak kehilangan sosok seorang ibu.
Mas tahu, saya pikir semua permintaan terakhir Kinar itu bercanda, Mas.
Tapi gak lama dari itu, Kinar meninggal.
Kenapa kamu gak pernah menceritakan semua ini, Hilda? Kenapa gak dari dulu-dulu?
Saya waktu itu dapat panggilan kerja di Jakarta.
Terus handphone saya hilang, saya nggak tahu harus menghubungi Mas ke mana.
3 tahun setelah Kinar meninggal.
Saya dan Boy pindah ke Jakarta.
Karena semua bisnis yang saya jalanin ada di sini.
Tapi saya masih terus merasa bersalah, Mas.
Karena belum bisa menjalankan amanat terakhir Kinar.
Untuk menjodohkan Boy dengan Sila.
Selama ini saya juga merasa sangat bersalah.
Karena saya tidak bisa menemani almarhumah istri saya di saat terakhirnya.
Sekarang saya sudah tahu kalau Kinar memiliki permintaan terakhir.
Dan saya punya kewajiban untuk memenuhi permintaan itu.
Saya akan menjodohkan Boy dengan Sila.
Bye.
anda sudah lakukan sejarah selain yang boleh dihasilkannya

Eh, lu jangan ikut campur. Lu mau ini?
Eh, mending lu pulang, cuci kaki, terus tidur.
Sekali lagi gue peringatin sama lo semua.
Balikin tasnya, atau lo semua gue bawa ke kantor polisi.
Ambil, ambil kalau berani.
Ambil, ambillah.
Peringatan terakhir buat kalian semua. Gue bilang balikin tasnya.
Apa? Gak dengar.
Sekali lagi. Sekali lagi.
Dia tetep mau tas.
Jadi lo mau jadi jago?
Stop, stop, stop, stop.
Nih ya, ini buat abang.